Kita ke informasi selanjutnya. Rencana pembangunan transportasi massal tram di Surabaya kembali molor.
Pengerjaan proyek yang memakan biaya hingga 1,8 triliun rupiah tersebut masih menunggu keputusan Presiden.
Namun Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menargetkan Agustus mendatang pembangunan sudah bisa dimulai.
Sebagai kota terbesar dan tersibuk kedua di Indonesia, kemacetan menjadi makanan sehari-hari warga Surabaya.
Penggunaan kendaraan pribadi yang semakin meningkat dari tahun ke tahun menjadi penyebab macet yang kian tidak teratasi.
Untuk mengurangi volume kendaraan pribadi di jalan raya, pemerintah kota Surabaya telah merancang proyek angkutan massal cepat tram.
Sayangnya, proyek tram ini pengerjaannya molor hingga 2 bulan karena masih harus melewati beberapa perizinan dari pemerintah pusat.
Saat ini pekerjaan proyek yang memakan biaya 1,8 triliun itu menunggu keputusan dari Presiden.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini mentargetkan pengerjaan transportasi massal tram akan dilaksanakan pada bulan Agustus mendatang.
tram ada di tengah jadi nanti itu yang tepi tepi itu ini kan ada kurang lebih hampir satu meter sisi kanan kiri itu tak ambil
Yang ini kan ada kurang lebih hampir 1 meteran.
Kanan kiri itu tak ambil. Jadi nanti beremnya itu kita ambil supaya ngambil badan jalannya nggak terlalu itu kemarin.
Jika sudah terrealisasi, transportasi massal tram ini akan melintasi beberapa kawasan di tengah kota Surabaya.
Dan memiliki 29 titik pemberhentian yang dimulai dari Terminal Joyoboyo hingga Rajawali.
Pemerintah kota Surabaya juga akan melakukan rekayasa arus lalu lintas di pusat kota.
Di mana arus kendaraan yang biasa melewati Jalan Tunjungan akan dialihkan melalui Jalan Genteng dan Jalan Simpang Dukuh.
Agar tidak terjadi kemacetan karena Jalan Tunjungan akan dilewati oleh jalur tram.
Transportasi massal tram sebenarnya pernah menjadi moda transportasi di kota Surabaya hingga era tahun 70-an.
Dalam perencanaannya nanti, jalur tram yang akan digunakan juga akan menggunakan jalur tram yang lama.
Wahyu Pratama, Surabaya.